Selamat malam, langkah Kementerian Agama merilis daftar 200 nama mubalig.
Yang dinilai berkompeten menjadi salah satu trending pemberitaan pekan ini.
Persoalan ini menambah kegaduhan yang bernuansa agama.
Belum lagi isu gerakan konservatisme dan radikalisme yang berujung pada aksi teror.
Kembali mencuat seiring dengan rentetan peristiwa bom dan penyerangan aparat kepolisian di beberapa wilayah.
Opini dan asumsi liar kemudian bermunculan.
Benarkah ada motif politik di balik rentetan persoalan ini?
Kami akan membahasnya malam ini bersama saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD.
Bersama saya malam ini telah hadir Ali Mukhtar Ngabalin.
Ketua Umum Pengurus Pusat Badan Koordinasi Mubalig se-Indonesia.
Yang juga baru saja ditunjuk menjadi juru bicara pemerintah.
Ada Anwar Abbas, Sekretaris Jenderal Majelis Ulama Indonesia.
Dan Tony Rosyid, seorang ustadz dan juga dosen filsafat.
Cukup aktif menulis dan mengkritisi kebijakan politik di tanah air.
Kita akan segera berbincang.
Pertama barangkali kita bicara soal 200 nama.
Karena Bang Ali yang ada di sini mewakili pemerintah.
Bisa berikan pencerahan kepada kami soal 200 nama itu?
Yang pertama, assalamualaikum.
Untuk mendapatkan informasi yang baik dan benar.
Di kantor staf presiden itu memang kalau ada masalah itu biasa.
Kami mengundang para pejabat-pejabat yang memiliki kompetensi.
Untuk bisa menjelaskan kepada kantor staf presiden.
Agar kami bisa mensuplai informasi yang benar kepada kepala staf.
Dan kepada Bapak Presiden.
Jadi informasi yang sesungguhnya itu adalah.
Memang dari sejumlah masjid termasuk Masjid Istiqlal, Masjid Al-Azhar.
Kemudian Sunda Kelapa, Atin, dan lain-lain, memang meminta sejumlah mubalig.
Dirilislah beberapa mubalig, kemudian mereka juga menyampaikan beberapa nama-nama mubalig.
Tapi rilis itu belum selesai, setidaknya masih ada lagi yang harus segera ditulis.
Yang memang harus segera.
Diteliti dan kita harus mendapatkan informasi yang baik dan benar.
Bertabayun namanya, check in recheck itu adalah teman-teman dari Departemen Agama sesungguhnya.
Itu yang saya kira memang ada yang tidak masuk satu poin di situ.
Tapi saya harus mengatakan bahwa materi ini sesungguhnya adalah materi yang.
Tidak perlu harus ada dikotomi itu dulu.
Dikotomi antara mubalig dari pemerintah.
Pemerintah dan mubalig dari umat.
Itu adalah satu kerugian besar yang terjadi di tengah tengah umat.
Kalau sampai dikotomi itu terjadi.
Ini kan sebenarnya kita beruntung, Anda mewakili pemerintah sekaligus juga mewakili sebuah lembaga yang menaungi banyak mubalig sesungguhnya.
Komandan-komandannya di Majelis Ulama ya beliau juga.
Badan Koordinasi Mubalig Seluruh Indonesia.
Bentuknya ormas kan tentu saja kan.
Nah, bagaimana kemudian reaksi pertama setelah nama itu dirilis?
Ya, yang pertama memang kami sempat merapat pengurus harian di pengurus pusat Bakomubin itu.
Kemudian kami menyampaikan bahwa di MUI juga kita datang.
Kemudian menyampaikan bahwa sesungguhnya ini harus cepat diambil langkah-langkah agar tadi saya bilang.
Tidak boleh pembahasan dikotomi antara mubalig pemerintah dan mubalig umat itu mencuat ke atas.
Karena itu akan mendatangkan kerugian yang sangat besar di kalangan masyarakat muslim kita-kita ini.
Nanti kenapa ini tidak masuk, kenapa saya Ali Mukhtar tidak masuk, kenapa.
Ali Muhtar pun tidak masuk sebenarnya.
Ustadz Somad tidak masuk, kenapa Agim tidak masuk, kenapa Ustadz Haikal nggak masuk, dan lain-lain.
Saya pikir sebagai.
Masyarakat mayoritas kita ini ya di Bakomubin itu memang kami katakan bahwa tidak perlu reaktif.
Ini penting, tempat yang harus kita lakukan itu adalah pemilik informasi dan pemilik rilis.
Seperti yang saya bilang tadi adalah Departemen Agama.
Tapi kan sayang sekali kita tidak bisa mendapatkan informasi yang utuh dari Departemen Agama.
Kalau MUI bagaimana ngelihatnya, Buya? Ya.
Seperti kita ketahui bersama, jumlah masjid dan musola di negeri.
Ini ada sekitar 1 juta.
Jadi kalau seandainya yang direkomendasi 200, berarti satu orang mengurusi 5.000 masjid.
Jadi itu impossible ya.
Oleh karena itu kita menduga bahwa angka 200 ini adalah belum angka yang sesungguhnya.
Dan ternyata ketika hari Selasa kemarin Menteri Agama datang.
Beliau menjelaskan bahwa angka ini akan diupdate terus.
Dan tadi malam saya dengar itu.
Sudah lebih 500 nama yang akan direkomendasikan.
Ini akan meningkat terus kata Sekretaris Jenderal Kementerian Agama.
Kalau boleh tahu sebenarnya anjaknya apa sih sebenarnya?
Mengapa kemudian nama ini dirilis?
Ini kan kita udah reformasi berapa lama ya?
Tahun sudah.
Kalau penjelasan Menteri Agama, ada elemen-elemen masyarakat atau institusi-institusi keagamaan.
Yang meminta nama-nama dai dan mubaligh.
Yang bisa kira-kira menjelaskan tentang keislaman, kebangsaan, dan kemanusiaan secara baik.
Karena didesak terus kata Menteri Agama.
Cuma setelah dikeluarkan karena angkanya hanya 200, mengejutkan.
Karena ada beberapa tokoh yang sangat terkenal malah tidak masuk.
Termasuk Bung Ali Mokhtar Ngabalin nggak masuk ya.
Saya rasa Bung Ali Muhtar Ngabalin ini lebih top ya.
Tapi ternyata banyak nama-nama yang tidak top tapi masuk ya.
Jadi saya rasa mungkin karena apa ya, desakan dari masyarakat sehingga akibatnya apa namanya.
Kemenag terlanjur melepas nama-nama tersebut dan akhirnya menjadi kontroversi.
Keterangan Pak Abbas dan keterangan Pak Ali sejalan bahwa ada permintaan dan karena itu kementerian mengakomodasi.
Ini berbeda dengan apa yang kita dengar di lapangan bahwa sesungguhnya pemerintah berusaha untuk menertibkan.
dan karena itu kementerian mengakomodasi ini berbeda dengan apa yang kita dengar di lapangan bahwa sesungguhnya pemerintah berusaha untuk menertibkan
Atau mubalik yang pahamnya, semangatnya tidak inline sama pemerintah.
Bahkan kecenderungannya agak-agak kritis sama pemerintah.
Dan karena itulah dikeluarkan nama-nama ini adalah nama-nama yang proven, yang pemerintah happy terhadap mereka.
Dan mereka dalam tanda kutip happy terhadap pemerintah. Begitu, Bung Tony?
asumsi itu tidak sepertinya
Asumsi.
Itu tidak sepenuhnya salah karena memiliki sebuah dasar. Apalagi ketika Pak Menteri Agama menjelaskan bahwa dasar dari 200 orang itu yang dimunculkan.
Karena faktor dedikasi, kompetensi, dan komitmen kebangsaan.
Ini menimbulkan sebuah pertanyaan seolah olah yang lain itu tidak memiliki tiga kriteria itu.
Termasuk Ali Ngabalin loh.
Termasuk beliau.
Cuman persoalannya yang menarik itu.
Ini tidak berdiri sendiri.
Yang menarik itu ketika ada protes, baru kemudian diberikan penjelasan bahwa ini belum selesai.
Kenapa tidak dari awal? Itu juga akan menguatkan asumsi tadi.
Saya melihat ada apa namanya tidak terpisah dari situasi yang ada.
Bahwa masyarakat sekarang kan sebenarnya sangat dikotomis.
Diakui atau tidak diakui, itulah faktanya.
Hmm.
Dikotomis itu bahkan sampai umat beragama, bahkan juga sampai apa namanya ulamanya, mubalignya itu dikotomis.
Dikotomis ada yang pro, ada yang kontra.
Meskipun tidak semuanya.
Tetapi ini kemudian tampil di permukaan dan itu sangat kuat.
Bukan urusan umat dan urusan agama.
Dan akhirnya semuanya yang terkait dengan itu kemudian masuk di ranah.

Dan masyarakat tidak salah ketika mengasumsikan ada kaitan.

Mestinya Menteri Agama bijak.
Situasi sedang gaduh.
Banyak pihak yang mencoba untuk mendamaikan atau menetralkan situasi seperti ini.
Tetapi kemudian muncul sesuatu yang berpotensi memperkuat dikotomi ini.
Apalagi kemudian kalau kita breakdown satu persatu.
Itu.

kalau saya melihat untuk mengukur situasi ini
Kalau saya melihat untuk mengukurnya.
Itu empat hal.
Yang pertama adalah gagasan.
Ini gagasan untuk apa sebenarnya?
Yang kedua, aktualisasi dari gagasan dalam bentuk program.
Biasanya kalau Kemenag membuat sebuah kebijakan.
Itu berbasis kepada kajian dulu.
Dan litbanglah yang sebenarnya menjadi basis untuk melakukan kajian itu.
Baru kemudian yang apa namanya ketiga.
Aktor-aktor yang dilibatkan atau orang-orang yang dimasukkan di situ.
Kalau kita breakdown semua.
Banyak ustadz yang sesungguhnya bukan penceramah.
Bahkan ada yang sudah meninggal.
Yang dari 200? Dari.
200 itu ada satu yang sudah meninggal.
Yang kemudian rame di medsos.
Itu juga dimasukkan.
Ada yang apa namanya penceramah kondang.
Dan setiap harinya memang ceramah.
Kalau kemudian visual analisis kita kepada tiga kriteria tadi.
Yang dibuat oleh Kemenag.
Tentu tidak pasti.
Kita akan bicara dan bincangkan ini lebih dalam lagi.
Termasuk juga rencana MUI untuk mengeluarkan sertifikat.
Atau untuk mubaligh.
Apakah ini memberikan nilai reduksi dari kegaduhan yang terjadi karena 200 nama itu?
Atau justru menambah?
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Mari kita lanjutkan perbincangan kita malam hari ini.
Tadi kita bicara soal 200 nama mubaligh yang dikeluarkan oleh Kementerian Agama yang menimbulkan pro dan kontra.
Kegaduhan pun terjadi.
Kalau misalnya boleh tanya motif yang.
Kan motifnya Kementerian Agama.
Buya tadi mengatakan.
Bang Ali mengatakan bahwa itu semata-mata adalah permintaan dari sejumlah lembaga.
Mana yang aman nih dalam tanda kutip gitu.
Kalau Anda melihat motifnya apa pemerintah mengeluarkan itu?
Timingnya ketika itu dimunculkan ada beberapa dalam tanda kutip cacat.
Catat yang pertama tadi tentang orang-orangnya.
Kemudian tentang waktunya.
Cacat tentang prosesnya gitu kan.
Yang kemudian menimbulkan sebuah pertanyaan.
Apa tujuan dibalik ini?
Katakanlah ini panggung depannya seperti itu.
Kemudian buat gaduh.
Orang akhirnya menelusuri.
Panggung belakangnya itu seperti apa dalam teori dramaturgi itu.
Nah, akhirnya muncul asumsi.
Ini berselancar di atas gelombang.
Bahwa kami ini juga bisa berperan dalam kondisi yang seperti ini.
Bisa jadi seperti itu.
Atau memang ada peran-peran di balik itu.
Ini semua masih dalam bentuk.
Menakut-nakuti mubalik maksudnya.
Kalau Anda berseberangan sama kami.
Untuk membuat Anda berpikir ulang untuk kritis terhadap kami?
Itu bisa ke arah sana.
Tetapi di awal itu akan menimbulkan sebuah wacana.
Bahwa mubalig yang tidak tercantum itu layak untuk dicurigai.
Karena tidak memiliki kompetensi.
Karena komitmen kebangsaannya.
Akhirnya image itu terbentuk.
Ustadz ini nggak merah putih.
Itu ketika menyerang pemerintah.
Ini tidak NKRI.
Ini akan terbentuk opini ini gitu loh.
Apakah itu memang yang akan dimaksud?
Tetapi itu tidak menutup kemungkinan.
Ini sederhana aja ya.
Tidak usah dipanjang panjangin.
Dalam konsep agama Al Quran itu kan jelas sekali.
In ja'akum fasikum binaba'in.
Fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin.
Hai orang-orang beriman.
Apabila datang kepada kamu satu informasi.
Begini, begini, tidak jelas, tidak ini.
Tabayun itu tidak ada lain.
Majelis Ulama ada.
Majelis Ulama panggil.
Mengundang Ketua Menteri Agama.
Kami pun diundang ya.
Dari pengurus pusat Badan Koordinasi Mubalig juga diundang.
Kemudian biar mendengarkan.
Jadi ya tapi memang itu.
Klarifikasi itu menjadi penting untuk bisa memberikan informasi yang akurasinya bisa dipertanggungjawabkan.
Akurat lah gitu informasinya.
Sehingga ya tidak ada yang memberikan banyak pengertian.
Saya pikir itu saja ya.
Apalagi kan ini kan bulan suci Ramadan ya.
Bulan suci Ramadan.
Jadi berprasangka baik itu adalah ibadah.
Dan berpositive thinking itu menjadi sesuatu yang menjadi karakter bagi orang-orang Melayu.
Bagi orang-orang Indonesia.
Saya berpandangan seperti itu aja.
Dan itu berkali-kali saya sampaikan kepada teman-teman di pengurus Bakomubin pusat.
Iya, tapi kan begini.
Husnuzon saja tidak cukup.
Karena kita tahu bersama bahwa.
Pilkada sebentar lagi, hanya hitungan hari setelah Ramadan berakhir.
Karena itu Ramadan adalah last battlefield istilahnya.
Dan karena banyak ulama yang mengatakan nggak apa-apa kita berpolitik di masjid, di musola.
Dalam setiap khotbah kita, kita menyuarakan fatsun politik kita.
Dan itu kemudian menimbulkan kekhawatiran.
Itulah yang kemudian dilakukan.
Counter attack itu dilakukan oleh pemerintah dengan mengeluarkan 200 nama.
Dan mengatakan bahwa kalau mau tahu mubalik yang kompeten ini.
Sekarang ini kan begini, Bung Vito.
Kita ini kan masuk di industri.
Masyarakat mana siapa di republik ini yang.
Begitu bego dan tidak mengerti.
Televisi setiap saat di televisinya Mas Alvito ini di seluruh Indonesia.
Orang itu bisa tahu mubalig mana yang layak dipakai, tempat kita mana ya.
Itu tahu, ngerti banget deh.
Jadi kalau kita memberikan pengertian dengan indikasi 200 yang diterbitkan rekomendasi dari Departemen Agama.
Kemudian kita menarik berbagai macam pengertian ini.
Dikaitkan dengan politik praktis.
Kemudian besok pemilu kada.
Kemudian 2019 Pilpres.
Belanda masih jauh, Bung Alfito.
Belanda masih jauh.
Dan itu makanya tadi saya bilang, udah deh, tempat yang paling tepat itu adalah Majelis Ulama.
Masalahnya gini Bang Ali, Belanda itu masih jauh tapi seringnya lama banget.
Gitu loh. Jadi harus antisipasinya juga harus jauh-jauh hari.
Jadi saya bersyukur sekali ada Buya di sini, Abang, Kanda, dan Guru, Sekretaris Jenderal Majelis Ulama.
Sudah tepat deh.
Majelis Ulama tempat yang bisa kita jadikan sebagai referensi dan bisa memberikan informasi yang baik dan sekaligus memberikan pemenangan kepada masyarakat kita.
Ya, saya rasa kalau ada sangka-sangka yang bermacam-macam.
Saya rasa itu tidak baik ya.
Oleh karena itu di dalam Al-Quran dinyatakan.
Ya ayyuhalladzina amanu iyyakum wadzan, jauhi.
Oleh karena itu Menteri Agama atau Kementerian Agama harus menjelaskan.
Dan Kementerian Agama sudah menjelaskan.
Saya tadi menyatakan bahwasanya ini muncul karena ada permintaan dari masyarakat.
Itu kan dari penjelasan Menteri Agama.
Jadi jangan pula dikatakan saya adalah jurubicara daripada pemerintah.
Juru bicara beliau.
Ya itu penjelasan dari Menteri Agama.
Ya itu yang saya sampaikan gitu.
Oleh karena itu kalau bagi saya.
Dulu ada gagasan untuk melakukan sertifikasi ulang.
Kita ke sertifikasi itu.
Saya rasa kalau melakukan sertifikasi ulang.
Pertanyaan saya, siapa yang akan menilai ulama itu?
Ulama itu kan orang yang alim.
Orang yang tahu kan.
Siapa di antara kita-kita ini yang diakui sebagai yang paling alim?
Tapi kan wacana sertifikasi mubalik itu kan munculnya dari MUI.
Sertifikasi mubaligh juga bermasalah menurut saya.
Yang digagas oleh MUI itu bukan sertifikasi mubaligh.
Yaitu mubaligh bersertifikat.
Nah, itu gimana?
Nah, bedanya adalah.
Kalau mubaligh bersertifikat.
Artinya kalau ada orang ingin jadi mubaligh.
Kita didik, kita latih, kita beri wawasan tentang keislaman.
Kita beri wawasan tentang kebangsaan.
Kita beri wawasan tentang kemanusiaan.
Lalu kita minta mereka supaya untuk menginternalisasikannya.
Kemudian kita tes.
Kalau seandainya mereka itu sudah memenuhi kriteria dan standar yang kita tentukan.
Kasih sertifikat gitu.
Tapi kalau sertifikasi mubaligh.
Artinya ya kami tidak berikan mereka wawasan.
Kami tidak memberikan mereka pelatihan.
Saya rasa itu tidak baik.
Nah, mekanisme ini.
Suara ini kan kemudian muncul sejalan dengan keluarnya 200 nama itu.
Kalau gagasan mubaligh bersertifikat itu sudah satu tahun yang lebih.
Ini sudah lama, konsep lama bagi MUI.
Cuma ini tidak jalan karena.
Dana yang sangat terbatas.
Menteri Agama yang sebelumnya pernah menjanjikan akan membackup gagasan ini.
Tapi beliau sudah berhenti.
Tapi dana itu tetap tidak ada.
Gagasan untuk menyelenggarakan apa.
Mubaligh yang akan diberi sertifikat itu.
Jadi ini semacam pelatihan mubalig.
Jadi ada misalkan Bung Alfito ingin jadi mubaligh.
Kita beri sertifikat.
Saya adalah orang yang sudah dapat sertifikat dari Majelis Ulama.
Karena sudah ikut pelatihan dan pendidikan mubaligh.
Kalau misalnya ustadz kampung.
Misalnya jauh dari mana-mana.
Tapi dia tetap melaksanakan siar.
Berdakwah dan lain sebagainya.
Tidak boleh ada paksaan.
MUI tidak akan memaksa.
Kalau seandainya ada orang yang mau ikut.
Silakan, yang tidak mau ikut juga tidak masalah.
Jadi sertifikat itu sebenarnya tidak mengikat, nggak?
Semua mubalig harus.
Cuma masyarakat kalau ingin tahu.
Ini kira-kira mubaligh ini sudah menguasai.
Sudah memiliki kompetensi atau belum?
Sudah memiliki komitmen kebangsaan atau belum?
Ya, dari sertifikat itu bisa kita ketahui.
Tapi kan kalau saya tidak terima sertifikat.
Kami tidak tahu itu.
Kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami di AFD Now.
Dasarnya karena permintaan masyarakat.
Sumber nama-nama itu datangnya juga.
Dari ormas-ormas Islam.
Dari sejumlah pengurus masjid-masjid yang ada.
Dari ada perguruan tinggi juga.
Yang kami mintai nama-nama penceramah yang
Jadi kami dapatkan nama-nama itu pun juga.
Dari masyarakat itu sendiri.
Sertifikasi itu ada di lembaga pendidikan, ya kan?
Kalau ulama ada di Majelis Ulama.
Jangan negara mau mengontrol pikiran orang.
Ini akan menimbulkan kecemburuan.
Di antara para ulama.
P3 juga menyesalkan.
Keluarnya rilis tersebut.
Baru kemudian diikuti dengan penjelasan.
Maka menurut saya sebaiknya.
Memang Kementerian Agama segera saja.
Bertemu dengan para tokoh-tokoh.
Pimpinan daripada umat beragama.
Untuk kemudian menghadirkan.
Kita butuh minimum 300 ribu dai.
Karena kita punya masjid.
Untuk salat Jumat saja khotib.
Butuh 300 ribu.
Jadi bagaimana 200 kecil sekali gitu.
Itu awal saja.
Prinsipnya adalah bahwa.
Kita berkewajiban untuk melayani masyarakat.
Yang ingin mendapatkan para penceramah.
Begitu untuk bisa.
Jadi Pak Sekjen.
Saya mau tegaskan lagi bahwa.
Ini tidak seperti sertifikat halal.
Yang makanan itu harus.
Bersertifikat halal dulu.
Kemudian kita merasa aman memakannya.
Atau ini sama sebenarnya?
Masalah halal itu.
Sudah diamanatkan oleh undang-undang.
Produk yang mereka buat itu.
Harus disertifikat halal.
Kalau ini kan tidak ada undang-undang.
Betul, tapi hakikatnya sama nggak?
Sebenarnya hanya satu yang ingin kita kejar ya.
Bahwa seorang mubalig itu.
Harus memiliki wawasan yang luas tentang keislaman.
Harus memiliki wawasan yang luas tentang kebangsaan.
Harus memiliki wawasan yang luas tentang.
Tapi kan ada realitas ya.
Bahwa ada mubaligh.
Yang membaca ayat saja tidak bisa.
Pak Kiai Ma'ruf kemarin mencontohkan.
Al-yauma akmaltu lakum dainakum.
Padahal dinakum kan.
Itu kan salah itu.
Dan maknanya sudah sangat jauh sekali.
Oleh karena itu kita menginginkan.
Supaya para mubaligh ini.
Dia fasih dalam menyampaikan ayat ya.
Dia fasih dalam menyampaikan arti dan makna daripada ayat gitu.
Dia fasih dan dalam menjelaskan tentang kebangsaan.
Tentang NKRI, tentang Pancasila.
Tentang Undang Dasar 45.
Dia fasih menjelaskan tentang kemanusiaan.
Konsep kemanusiaan yang kita ingin usung.
Itu kan bukan HAM-nya internasional.
Itu kemanusiaan yang didasarkan kepada nilai Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Beda dengan yang ada di barat sana.
Nah, ini akan kita berikan.
Wawasan ini kepada calon-calon mubaligh ini.
Dan kalau seandainya mereka sudah mengerti.
Tapi jangan pula dikatakan bahwa.
Mui ingin memaksa, tidak ya.
Ini siapa yang mau saja.
Yang tidak mau ya sudah tidak masalah gitu.
Ada tanggapan, Bung Tony? Iya.
Soal sertifikasi ini?
Betul, saya setuju.
Jadi ada sertifikasi.
Ada mengeluarkan sertifikat tadi.
Sertifikasi seolah-olah menjadi otoritas kelembagaan.
Sementara itu tidak.
Masyarakat itu tahu betul kata beliau.
Masyarakat itu tahu.
Mana pendakwah, mana penceramah.
Para dai yang memang layak untuk dipakai.
Dan dianggap kompeten atau tidak.
Dianggap punya integritas atau tidak tahu.
Seolah olah beliau juga setuju bahwa.
Nggak usah ikut ikutan lah Kementerian Agama.
Cabut aja itu.
Karena kalau untuk soal sertifikat itu.
Dimiliki punya otoritas lembaga-lembaga dakwah itu begitu banyak.
Dan mereka juga mengeluarkan sertifikat.
Kalau mau memang untuk memberikan wawasan kebangsaan dan sebagainya.
Berembuk aja dengan semua lembaga.
Semua organisasi, semua ormas.
Disepakati seperti apa.
Dan itu jauh lebih pertama, apa namanya?
Memberikan peluang kepada semua lembaga.
Untuk ikut berperan membangun bangsa ini.
Dan ini jauh lebih elegan.
Kemudian yang kedua.
Akan meningkatkan ya progres dari para pendakwah itu.
Dan itu juga menjadi sebuah perhatian.
Dari pemerintah kepada para dai, pada mubaligh.
Jadi perhatian ini kata kuncinya.
Tapi kalau 200 itu kesan yang paling kuat adalah.
Membatasi, mengontrol, mengevaluasi.
Menjadi sangat terekspos.
Dan menjadi perhatian media setelah.
tentu saja dua ratus dua belas
Pilkada DKI dan lain sebagainya.
Kemudian muncullah berbagai.
Berbagai cerita yang kesannya seperti.
Ulama berhadapan dengan negara.
Ini bukan hanya sekedar saya yang bicara.
Karena lembaga survei media.
Survei nasional atau median.
Dalam surveinya tanggal 14 sampai 22 September 2017.
Dianggap oleh responden anti Islam.
Pemerintahan sekarang anti Islam.
Sisanya tidak menjawab.
Lebih banyak yang tidak menjawab.
Tapi yang menarik untuk dicermati.
Ini kan sebenarnya mengkhawatirkan kita sebenarnya.
Sebetulnya kan begini.
Inilah sebenarnya kemudian bang.
Reaksinya begitu masif.
Dan bahkan eskalatif nih.
Kalau misalnya nggak diteruskan.
Informasi sejak awal.
Memang harus didapatkan.
Karena dalam hal untuk melakukan tabayun.
Karena saya tidak percaya.
Institusi sebesar Departemen Agama itu.
Dengan Lukman Hakim.
Dan hampir semua dirjen di situ.
Mereka yang punya latar belakang keluarga.
Yang punya komitmen.
Mereka itu kan kader-kader umat semua.
Hampir tidak percaya saya.
Dengan segala rasa hormat.
Mungkin ada yang mau main-main.
Kalau dahulu itu.
Pemerintah itu ulama.
Dan ulama itu pemerintah.
Sejak awal-awal itu.
Jadi tidak ada dikotomi antara ulama dengan.
Dengan pemangku kuasa negara.
Persoalannya hari ini tidak.
Itu sebabnya membutuhkan ada institusi.
Majelis Ulama untuk.
Sebuah organisasi yang mengumpulkan.
Para zu'ama, para cerdik pandai.
Kami juga membawa nilai pesan itu.
Sebagai media pertemuan antara ulama.
Pertemuan antara pemangku kuasa negara.
Dengan umat Islam.
Saya pikir kalau.
Memberikan identifikasi seperti itu.
Kemudian melahirkan penilaian penilaian yang.
Anti kepada umat Islam.
Atau bertentangan dengan ulama.
Tidak saja sesat, tapi.
Survei-survei yang menyesatkan itu sebetulnya.
Saya berkali-kali bilang bahwa.
Teman teman yang ada di pemerintahan.
Pak Jokowi, dengan para menteri.
Ini adalah umat, umat.
Mereka ini adalah umat Muhammad SAW.
Wasallam. Kalaupun dia Katolik, dia Protestan,
Dia adalah hamba-hamba Allah.
Mereka adalah orang-orang beriman.
Mereka adalah orang-orang beragama.
Yang ada dan tinggal menempati.
Dan diberikan pemangku kuasa oleh negara.
Dalam mengurus rakyat.
Tapi juga kita harus ada.
Kita harus akui juga ternyata.
Ulama memang berpolitik gitu.
Dan politiknya politik praktis.
Ya, ada di antara ulama yang berpolitik.
Tapi juga banyak di antara ulama itu yang tidak berpolitik.
Dan kalau kita bicara politik.
Ya, Islam itu mengatur.
Bagaimana cara berpolitik yang santun.
Saya agak terkejut juga.
Orang mengatakan agama jangan dibawa-bawa.
Ke dalam kehidupan politik.
Terus kalau agama tidak dibawa ke dalam kehidupan politik,
Yang akan mereka kembangkan.
Yang akan mereka bawa.
Kita ini kan negara Pancasila.
Sila pertamanya Ketuhanan Yang Maha Esa.
Oleh itu kalau kita berpolitik.
Ya politiknya politik yang berketuhanan.
Kalau kita berekonomi.
Ekonomi ekonomi berketuhanan.
Kalau kita berbudaya.
Budaya berketuhanan.
Terus kalau seandainya agama jangan dibawa ke dalam kehidupan politik.
Terus sumber nilainya dari mana?
Kalau bukan dari agama.
Dan mustahil memisahkan antara kehidupan.
Jelas kalau dalam agama Islam.
Jelas tidak bisa.
Masjid dijadikan sebagai tempat campaign.
Untuk diarahkan kepada calon calon tertentu.
Itu awal dari sebuah masalah besar.
Masjid itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menggunakannya.
Untuk seluruh dimensi kehidupan.
Ekonomi, politik, sosial, budaya, dan seterusnya.
Cuma memang ketika membawa warna dalam masjid.
Itu tidak boleh.
Praktis, menyelesaikan masalah dengan sangat praktis.
Tapi kalau masjid itu sendiri adalah.
Pusat peradaban, Pak.
Yang kita bicarakan kan.
Masjid dipakai sebagai.
Wahana politik praktis.
Itu yang tidak boleh.
Itu tidak boleh.
Tapi masjid sebagai tempat.
Untuk membicarakan tentang strategi politik umat.
Tidak ada yang boleh larang.
Dan itu tidak boleh terjadi.
Itu hak menjadi kewenangan umat.
Masjid itu memiliki nilai tersendiri.
Di dalam kerangka membangun sebuah peradaban.
Yang mau tidak mau.
Tetapi politik yang bernilai.
Politik untuk membangun sebuah nilai peradaban.
Tetapi kemudian harus kita akui.
Bahwa survei itu tidak hanya median loh.
Jadi LSI dan sebagainya.
Itu mengungkapkan bahwa.
Ada opini, ada asumsi.
Masyarakat yang mendikotomikan antara.
Pemerintah berhadapan-hadapan dengan umat Islam.
Tugas mensurvey itu kan sebenarnya hanya.
Mengangkat semua data yang ada di masyarakat itu.
Melihat kondisi seperti itu sebagai sebuah fakta.
Tetapi justru hadir untuk menyelesaikan.
Supaya bagaimana pemerintah merangkul kepada semua pihak.
Dan menghindari program serta kebijakan.
Yang bisa menimbulkan dikotomi ini.
Akan menjadi eskalasinya naik.
Itu yang sepertinya.
Relatif kurang untuk dilakukan.
Berpesan kepada pemerintah.
Tapi kurang apa kemarin Jokowi?
Menyediakan dirinya datang ke tempat.
Seorang presiden datang ke tempat.
Itu kan sebenarnya luar biasa.
Walaupun sebenarnya itu.
Akhirnya dibocorkan kan pertemuan itu kan?
Kurang apa pemerintah menurut Anda? Yang saya mau bilang.
Itu dari hasil survei.
Kalau pemerintah anti Islam.
Kalimat antinya yang tidak benar.
Itu pemerintah ini kan bukan ateis.
Bukan orang tidak beragama.
Orang beragama semua.
Menterinya semua orang-orang.
Jadi kalau sampai pemerintah anti Islam.
Dengan jumlah persentase seperti itu.
Mungkin yang dimaksud bukan agamanya, Bang.
Tapi kelompok yang.
Yang merepresentasi itu?
Pada saat itu.
Pak Jokowi ikut hadir di situ.
Dan kemudian nungguin.
Pahlawan 212 adalah Pak Jokowi.
212 itu kan representasi Islam. Ya bukan.
Presentasi, tapi itu adalah.
Potret Islam ada di sana.
Kepada ajaran, tetapi survei itu kepada persepsi umat. Persepsi umat bahwa kepentingan mereka tidak.
Mereka yang mengatasnamakan Islam tidak diakomodir oleh pemerintah. Itu lebih.
Tepat gitu kan. Sehingga mereka protes pemerintah, kemudian muncul narasi pemerintah kok anti Islam.
Toh, gitu. Nah, kemudian dibuat sebuah apa namanya indikator di dalam survei itu. Tetapi beginilah.
Menurut saya bahwa Jokowi hadir 212, iya saya juga ikut menyaksikan hadir gitu loh ya. Akan tetapi.
Ketika saya cross check ke semua pihak termasuk panitia, ada apa namanya kesepakatan yang ingin.
Dibuat dan itu tidak deal. Misal Pak Jokowi dikasih waktu 1 jam, kemudian bersama-sama di situ. Kalau
Itu pada saat itu Pak Jokowi ikut hadir di situ dan kemudian nungguin pahlawan.
jokowi dikasih waktu satu jam kemudian bersama sama di situ kalau itu pada saat itu pak jokowi ikut hadir di situ dan kemudian nungguin pahlawan dua ratus dua belas

Jumat saya tahu datangnya Pak Jokowi, kebetulan saya hadir di situ. Datang pas mau adzan Jumat.
Setelah datang kemudian habis sholat, naik ke panggung sebentar langsung turun. Sementara.
Menginginkan panitianya Pak Jokowi datang dari awal, ngasih tahu juga akan hadir, dan kemudian.
Duduk bersama, kalau itu dilakukan oleh istana pada saat itu, wow, itu istana.
Menjadi pahlawan. Akhirnya muncul salah paham. Yang saya bicarakan kan bukan dua.
Satu duanya, tapi bagaimana pertemuan dengan Al Khotot dan lain sebagainya di Bogor waktu.
Itu. Bagaimana presiden meluangkan waktunya, berbesar hatilah menurut saya. Bisa.
Datang ke sana dan berbincang dengan yang dikatakan kalau di anti musuhnya. Gimana? Ya.
Kalau musuh dalam konteks pengertian musuh itu memang perlu.
Diterjemahkan ulang. Tetapi kalau berbeda pandangan politik, ya. Pokoknya begini deh.
Intinya kita ini kan beragama, kita ini memiliki culture. Pak, yang namanya peradaban itu pertama.
Intellectual knowledge, moral ability, al-akhlakul karimah, intelektual, kemudian dia punya culture.
Dia punya young generation, ada dia punya potensi-potensi terhadap peradaban. Pakailah pilihan kata.
Baik, itu dong. Pemerintah itu jangan dimusuhi, jangan dicerca, jangan dihujati, tetapi menurut Al-Quran.
Itu kan coba lihat. Atiullah, atiur rasul. Kemudian wa ulil amri minkum. Kalau dia tidak bisa mendatangi
Rakyatnya, kita datangi dia, kemudian diajak bicara. Kenapa? Karena pemangku kuasanya ada.
Di tangannya. Dan mereka ini kan bukan orang-orang yang punya peradaban yang.
Berbeda. Ini kan orang-orang Melayu semua ini, bangsa kita.
Maka harus diajak bicara dong, diajak.
Sehingga saya itu baru tahu itu nanti kan setelah 2 bulan ini.
Berkali-kali rapat, saya tengok tentang sidang kabinet.
Saya lihat tentang bagaimana bicara dengan presiden, bagaimana.
Luar biasa loh kerangka-kerangka berpikir itu.
Karena itulah saya berkali-kali bilang.
Seperti tadi saya di Istiqlal, kemudian ke Atin, kemudian ke Sunda Kelapa.
Saya bilang, potensi ini harus dipakai, Pak, harus diajak bicara.
Bahwa nanti pemilu itu urusan urusan.
Itu bang, ini juga saya melibatkan bapak-bapak yang lain.
Jangan sampai kemudian pada akhirnya ada polar yang jauh nih.
Pemerintah ada di polar yang berbeda dengan.
Atau bukan hanya pemerintah sih, ini kemudian dipakai oleh aktor-aktor.
Yang membutuhkan panggung di dalam Islam.
Islam kemudian akhirnya menjadi, ya sekali lagi, menjadi komoditas akhirnya.
Semata-mata bawa kamera televisi ke sana, salaman, doa bersama dan lain sebagainya.
Ini waktu-waktu yang penting untuk mendatangi pesantren dan majelis taklim.
Saya berkali-kali mengatakan bahwa tempat paling terbaik bagi organisasi.
Untuk menghubungkan kepentingan negara dan kepentingan umat.
Itu adalah majelis ulama menjadi payung yang terbaik.
Karena itulah saya terima kasih kepada Buya, Sekjen.
Badan Koordinasi Mubalig se-Indonesia itu.
Dimasukkan menjadi satu organisasi di bawah Dewan Pertimbangan Majelis Ulama.
Dan saya secara pribadi juga dimasukkan menjadi anggota itu.
Saya pun mengetahui bahwa dalam banyak hal Majelis Ulama bisa memanggil pemerintah.
Kemudian dalam hal-hal tertentu ulama juga bisa bicara dengan pemerintah.
Dalam konteks-konteks problematika umat. Seperti mubalik kepada hari ini yang kita bicarakan.
Karena menimbulkan keresahan umat itulah sehingga antara pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Departemen Agama dan Majelis Ulama sebagai orang tua.
Bicara dong, Anda bicara.
Kami ormas-ormas diundang, kemudian melihat apa penjelasannya.
Dari sisi inilah menurut saya kami-kami pimpinan ormas.
Saya hari ini ada di kantor staf presiden.
Bisa menjelaskan kepada umat, kepada masyarakat tentang apa sesungguhnya yang terjadi.
Dari sebuah persoalan yang orang.
Di republik ini kan kalau ada muncul masalah-masalah ini seperti sudah mau roboh republik ini.
Padahal kan kita punya budaya duduk, kita punya budaya musyawarah.
Kita punya duduk bicara baik-baik, kemudian mendengarkan.
Satu bicara, satu diam, satu dengar.
Masa sih orang lain harus mengelola kerangka berpikir dan emosi kita?
Faktanya sekarang begitu, di realitasnya seperti itu sekarang.
Kan kita harus akui itu. Tapi silakan, Buya.
Saya rasa sila keempat itu kan kerakyatan yang penuh hikmah.
Dalam permusyawaratan perwakilan.
Jadi oleh karena itu menurut saya masalah musyawarah dialog harus dikedepankan.
Saya tertarik dengan pidatonya Abu Bakar As-Siddiq ya.
Apa kata Abu Bakar begitu tidak menjadi khalifah?
Ikutilah saya selama saya benar.
Dan jangan ikuti saya kalau saya salah.
Oleh karena itu bagi saya pemerintah atau rejim hari ini juga harus membuka diri.
Kalau dia benar, ayo kita ikuti. Kalau dia salah, dia harus mau merubah kesalahannya gitu.
Dan ini yang saya lihat yang kurang jalan ya, dialog dan.
Nah, ini kadang-kadang yang bingung pemerintah juga kadang-kadang bingung.
Saya harus mendengarkan siapa? Ulama begitu banyak.
Ada representasi majelis ulama.
Alumni 212 aja ada 4 kok.
Mau dengarkan siapa ini?
Pemerintah juga kadang-kadang bingung, saya harus mendengarkan siapa? Ulama begitu banyak.
Ada representasi majelis ulama.
Alumni 212 aja ada 4 kok.
Mau didengarkan siapa ini?
Organisasinya yang empat.
Enggak, dari presidium alumni 212.
Musyawarah, kemudian muncul yang namanya persaudaraan.
Sudah, satu aja.
Dan ada lagi.
Ini kan susah jadinya pemerintah mendengar siapa gitu.
Ya, tapi kalau dalam konteks ulama, memang ada sejumlah tuan-tuan guru, tokoh-tokoh ulama yang memang representasi ilmu.
yang memang reprezentasi ilmu
Itu didengar. Bisa kalimatnya, fatwanya bisa dipakai sebagai barometer dalam menasehati umara. Ada.
Tapi yang saya sebut ini kan sekarang Majelis Ulama.
Ya, sorry saya potong tadi Bu ya, silakan dilanjutkan lagi. Gitu.
Ya kalau bagi saya memang begitu.
Ayo kita ingin apa? Kita ingin aman, tentram, dan damai.
Oleh karena itu kita harus berdialog, harus kita duduk bersama.
Menurut saya kalau situasi semakin.
Suhunya semakin meninggi, ya harus ada dialog nasional.
Mari kita terbuka apa yang bermasalah di negeri ini kita bicarakan bersama-sama dan kita cari solusinya bersama-sama.
Setuju. Gitu.
Ini kan negaranya negara Pancasila.
Negara orang beragama.
Dan jangan kita anti bermusyawarah, dan jangan anti berdialog gitu.
Bangsa ini saya rasa sudah sangat berpengalaman dalam mengatasi masalah perbedaan.
Saya rasa perbedaan yang ada hari ini tidak terlalu apa.
Masih bisa kok.
Banyak jalan yang bisa ditempuh.
Cuma pertanyaan saya, sudah diselenggarakan tidak dialog itu? Kan belum.
Gitu. Siapa yang mau menyelenggarakan? Pemerintah?
Ya kalau menurut saya MUI siap menyelenggarakannya.
Tapi kan pertanyaannya adalah dana untuk itu kan besar.
Coba kasih MUI dana yang memadai untuk itu. Kita selenggarakan.
Tapi kalau seandainya pemerintah tidak mau mengeluarkan dana, ya silakan pemerintah.
Alhamdulillah kita sudah punya wakil dari Ulil Amri.
Ya silakanlah pemerintah selenggarakan sendiri.
Kan begitu ya, kita dukung.
Tapi yang penting terselenggara itu dialog.
Kita bicarakan apa yang jadi masalah negeri ini sekarang ini.
Sehingga tidak ada apa namanya face to face tadi itu.
Tidak ada kontradiksi yang mengganggu ketentraman dan kenyamanan serta kedamaian di negeri ini.
Ya, saya teringat ada satu kata atau kalimat mengatakan.
Annasu ala dini roisihim.
Masyarakat itu bergantung kepada pemimpinnya.
Betapa masyarakat itu kegaduhan atau kedamaian itu sangat menunggu peran daripada pemimpin.
MUI sebagai lembaga yang kemudian dipercaya itu saja masih mempertanyakan bahwa ada komunikasi yang salah.
Ada komunikasi yang keliru antara pemerintah dengan pihak.
Satu contoh bisa dikemukakan.
Ketika 212 punya dianggap dalam tanda kutip punya masalah dengan pemerintah.
Yang dirangkul kemudian MUI dan juga apa namanya?
Yang notabene secara struktural, organisatoris tidak terlibat di 212.
Mestinya ketika terjadi rekonsiliasi konflik.
Kalau dalam konteks sosiologi teori konflik.
Rekonsiliasi konflik itu antara pihak yang berkonflik.
Tapi yang didatangi, yang dibangun silaturahim, yang dibangun komunikasi.
Itu justru orang lain.
Ini tentu akan melahirkan eskalasi konflik yang semakin besar.
Kok mereka yang diakui, kami nggak diakui sekalian.
Ini gestur, Bang. Kita bicara gestur. Iya, gestur.
Tapi maksudnya begini, kalau begini bos.
Kalau bicara Islam itu kan bicara tentang representasi.
Kalau Majelis Ulama itu adalah organisasi yang mengumpulkan para alim, ulama, cerdik pandai, zu'ama.
Di situ ada NU, di situ ada Muhammadiyah.
Tapi organisasi dan.
Ormas-ormas Islam yang lain. Dan lain sebagainya. Kalau Muhammadiyah, kalau NU ini kan.
Organisasi-organisasi yang usianya bukan 10-20 tahun, Pak.
Jadi maksudnya dari Muhammadiyah, dari NU, kemudian ada Majelis Ulama.
Kemudian ada yang terjadi di lapangan, sebutlah seperti kasus 212, 411 dan seterusnya itu.
Dengan harapan bahwa kan untuk menjaga republik ini kan umat Islam ini mayoritas, Pak.
Bagaimana wajah republik ini kan sebetulnya tergantung kepada wajah umat Islam.
Kalau umat Islam ini bergejolak, ya.
Negara ini pasti bergejolak.
Maka karena itu hubungan antara ulama dan umara itu menjadi penting.
Sekarang ini presidennya adalah Jokowi.
Kemudian ada ketua majelis ulamanya, Bapak Sekjen ini, ketua Muhammadiyah ini katanya.
Orang-orang ini kan orang-orang penting semua.
Orang baik, orang-orang berakhlak, orang yang bisa dimintai petunjuknya.
Ya, tapi kan nggak bisa merepresentasi aspirasi.
Itu yang satu, itu saya mau. Kuncinya.
MUI itu ada yang disebut dengan zu'ama, cerdik pandai, para ulama.
Kami di Majelis Ulama, saya sebut kami karena itu para habaib diundang.
Para tuan-tuan guru dari Padang, dari Aceh, dari segala macam diundang.
Untuk datang menjelaskan ini situasi kita seperti ini hari ini.
Pesan ini kemudian meminta waktu kepada pemerintah, kepada presiden.
Beramai-ramai kita datang ke Bogor, ramai-ramai kita datang ke sini.
Untuk apa? Untuk berdialog.
Jalan apa yang harus ditempuh.
Ya, saya sih sebenarnya berharap sekali apa yang disarankan oleh Buya itu benar-benar terjadi.
Tapi itu seperti apa ya?
Sesuatu yang Kayaknya pesimis. Kenapa jadi pesimis?
Karena belum ada langkah-langkah apa pun terkait dengan itu.
saya nggak tahu siapa yang menginisiasi
Rakernas MUI itu memang mengamanatkan kepada Dewan Pimpinan MUI itu untuk menyelenggarakan dialog nasional.
Bagi terciptanya keamanan, kenyamanan, dan kedamaian serta dinamika yang positif negeri.
Cuma setelah kita hitung-hitung dananya sangat besar.
Berapa sih dananya?
Ya mungkin di atas 5 miliar.
Sementara anggaran MUI itu satu tahun hanya 6 miliar.
jadi nggak akan terpimpin
Habis anggaran.
Habis anggaran untuk itu saja.
Nah, saya sudah sampaikan di beberapa kesempatan.
Ayolah negara, pemerintah bantu.
biar kami yang menyelenggarakan
Jadi kalau misalnya ini masalahnya masalah dana, sebenarnya kan untuk masalah yang nggak terlalu.
Masalah yang sangat krusial.
Sebenarnya kan bisa dicari.
Faktanya pemerintah tidak memberikan respon terhadap gagasan MUI ini.
Sementara tadi yang dikatakan Bung Tony Rashid kan ada elemen-elemen yang tidak diajak oleh pemerintah untuk berdiskusi.
Di dialog ini akan datang.
Oh, jelas lah.
FPI kita undang.
Dari yang keras ke yang paling lembut kita undang, kita ajak.
Ya jelaslah.
Itu kan elemen-elemen. Persaudaraan.
Satu dua.
Itu harus Kalau dalam rekonsiliasi konflik itu.
persedung dua ratus dua belas ya
Kalau ada dua belah pihak yang berkonflik, maka dua belah pihak ini bertemu membangun sebuah komunikasi.
Kalau tidak bisa, tidak ketemu, maka ada pihak ketiga.
Usul daripada MUI itu sangat baik sebagai pihak ketiga yang mendamaikan atau menyatukan salah paham di antara kedua belah pihak ini.
Terus kemudian di situlah kemudian menjadi rekonsiliasi nasional.
Dan bahasa rekonsiliasi nasional itu justru datang dari.
Ingin melakukan rekonsiliasi nasional.
Tetapi kemudian terjadi lobby lobby kecil.
Ini saya sedikit buka.
Terjadi lobby-lobby kecil antara pihak pemerintah dengan pihak 212.
Yang kemudian kemarin berujung di Bogor.
Tetapi di Bogor sudah bagus.
Kemudian dibocorkan.
Ini yang kemudian komunikasi yang mencoba untuk dibangun secara positif dan produktif.
Karena akhirnya tercari bahasa.
Presiden itu adalah pejabat publik.
Bagaimana mungkin Anda mau berdialog dengan seorang pejabat publik tapi tidak mau dipublikasikan?
Kan udah kesepakatan itu.
Mau bicara dengan presiden sebagai pejabat publik, tapi tidak mau diliput.
Sementara ini kan pejabat publik.
Pertanyaan balik adalah.
Kemudian habis itu kemudian dituduhkan bahwa istana yang membocorkan.
Saya tidak menuduh ke situ.
Ini kan dibocorkan.
Oleh siapa saya kan nggak bilang.
Kita tidak tahu siapa yang membocorkan itu, masih misteri.
Tetapi bahwa itu menjadi tidak baik.
Jadi kalau presiden itu pejabat publik.
Kan tidak semua pertemuan dengan presiden itu harus dipublikasi.
Bergantung kepada kepentingannya untuk dipublikasi.
Atau ini baru langkah awal?
Ini baru langkah awal.
Nanti kalau udah puncaknya baru dipublikasi.
Maksudnya gitu maunya?
Saya pernah di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dan di komisi yang disebut Komisi Intelijen.
Kalau hal-hal yang terkait dengan keselamatan bangsa dan negara.
Tapi kalau bicara untuk kepentingan umat.
Bicara tentang masa depan umat Islam ini.
Pertemuannya dengan presiden, pejabat publik.
Tapi kita tidak mau dipublikasikan.
Pertemuannya bukan seorang dua orang.
Bertiga, berempat, berlima.
Itu sesuatu yang tidak rasional.
Memang rembuk nasional itu dirasa sangat perlu ya.
Karena hal-hal yang.
Ya, karena ada gesekan-gesekan ya.
Sehingga akibatnya ya.
Ya termasuk juga apa namanya pemahaman yang berbeda-beda seperti ini.
Jadi mungkin kita harus selesaikan once and for all.
Masalah ini selesai sehingga 2019 kita bisa clear nih.
Maju ke 2019 bukan urusannya karena milih karena saya sentimen ke sini.
Nggak memilih secara rasional lagi.
Terakhir pernyataan saya begini.
Pemerintah Indonesia itu kan menjadi mediasi.
Mediator dalam perdamaian Pakistan dengan ini dan ini.
Yang kemarin para ulamanya datang.
Jordan, lain-lain.
Presiden maupun wakil presiden itu kan ada wajah wajah ketulusan.
Orang urusan luar negeri saja mereka bisa duduk mendamaikan.
Masa sih urusan kita di dalam tidak mungkin sih? Ah.
Ini persoalan komunikasi aja.
Ini persoalan komunikasi, Toh gitu. Kita garis bawahi dengan sangat.
Tapi kalau dirunut dari awal.
Itu kan sebenarnya.
Persoalan di awal yang tidak selesai.
Dicarikan solusi-solusi yang kemudian juga tidak selesai.
Persoalan di awal itu kan sebenarnya.
Persoalan antara 212 dengan Ahok.
Pak Ahok gitu kan.
Kemudian muncul opini.
Muncul asumsi bahwa Pak Jokowi berada di belakang Ahok.
Ini persoalan yang paling utama.
Istana tidak berhasil membangun sebuah komunikasi dan klarifikasi soal ini.
Faktornya cuma itu.
Kalau berhasil membuat klarifikasi dan komunikasi penjelasan soal ini.
Dan bisa diterima.
Berhasil itu maksud.
Soal apa itu ya?
Bahwa ketika ada tuduhan.
Pak Jokowi berada di belakang Ahok.
Bukan di belakang, mendukung.
Kemudian melakukan klarifikasi.
Tapi ini bisa benar bisa salah.
Dan itu survei kemudian membuktikan.
Bahwa apa namanya ketika komunikasi ini dijalin dengan klarifikasi.
Ya, kalau itu berhasil.
Tapi kan selama ini.
Gagalnya kita itu adalah.
Menyelesaikan persoalan persoalan negara.
Persoalan-persoalan umat itu berdasarkan opini. Iya.
Ketika kita menjadikan media sosial menjadi barometer.
Dan meninggalkan media mainstream.
Saya harus potong sampai di situ.
Mudah-mudahan ada kelanjutannya.
Rembuk nasionalnya Buya MUI selenggarakan.
Yang jelas masih ada PR yang harus dilaksanakan ternyata.
Nama mubalig itu hanyalah.
Pengingat kepada kita bahwa ada masalah yang belum selesai.
Dan harus segera diselesaikan.
Untuk Indonesia yang lebih baik tentu saja.
Sampai di sini AFD Now.
Kita akan ketemu minggu depan.
Dengan narasumber dan topik yang berbeda.